sampai jumpa di video selanjutnya
Dia ngapain ke sini?
Aku harus tanya sama Bella.
Papa berangkat dulu ya.
Bella nggak pernah nge-reject telepon aku.
Kan beberapa kali aku bilang sama kamu.
Kamu jangan berhubungan sama Reno.
Dia telepon aku sama sekali gak nelfon dia.
Yang lebih aneh lagi, ngapain Cynthia ke rumah aku?
Kamu kenapa sih bisa semarah ini sama Reno?
Untuk sementara handphone mau kusimpan.
Kalau kamu mau telepon aku, pakai telepon rumah.
Sebenarnya ada apa sih sama Afif?
Kenapa dia bisa semarah itu sama Reno?
Karena bisa menghancurkan kisah cintanya Afif dan Bella.
Kisah cinta Afif dan Bella akan berakhir.
Karena Afif sudah mulai meragukan Bella.
Dan kepercayaannya Afif itu susah banget loh buat dikembalikan.
Kita harus bisa manfaatkan kesempatan ini.
Agar kita bisa mengusir Bella selamanya dari rumah itu.
Mengusir Bella selamanya dari rumah itu.
Itu gampang kalau diucapkan.
Tapi kalau dilakukan, belum tentu.
Ma, salah satu hal yang membuat mereka terikat itu adalah Syifa.
Dan tadi Afif bisa marah besar gara-gara Syifa nggak digantiin popoknya sama Bella.
Apalagi kalau ada sesuatu hal yang mengancam nyawanya Syifa.
Pasti mereka berdua.
Akan berantem hebat dan dua.
Hubungan mereka bisa hancur.
Kalau gitu, apa rencana kamu?
Rencana aku selanjutnya?
Mama nggak tahu kenapa Papa bisa semarah ini sama.

Sampai-sampai papa.

Pamit kerja sama mama.
Mama bener-bener gak tahu.
Apa salah Mama?
Mama harus tetap perjuangin cinta mama ke papa.
Mama harus buat Mama dan Papa bisa kembali seperti dulu lagi.
kita jalan jalan aja yuk mau gak
Kita jalan-jalan aja yuk, mau nggak?
Yuk, Syifa pakai jaket dulu biar nggak kedinginan ya.
Bentar. Udah siap? Yuk. Yuk, Mama gendong.
Sekarang aku harus memanfaatkan setiap detiknya.
Untuk menghancurkan hubungan Afif dan Bella.
Mama mau lihat Syifa udah cantik belum?
Iya, kita jalan-jalan ya.
Ih, dia cantik banget.
Oh, dia mau keluar rumah sama anaknya.
Biar rencanaku berjalan lancar.
Hei, kalian lihat baik-baik foto ini.
Kereta dorong ini lain dari yang lain.
Jangan sampai salah.
Kereta dorong seperti ini kan banyak di belakang.
Kita punya kok kereta dorong yang sama persis kayak kereta dorong itu.
Yakin kamu nggak salah?
Kalau gitu kita laksanakan rencana kita.
hai kang dadang
kang dadang nenek teh
Spesial buat Kang Adang yang ganteng.
Atuh diminum sok.
Ini buat Mas Dadang.
Iya, buat Kang Dadang.
Nyamuk ini.
Main siram aja teplak aja.
Sejak kapan nepok nyamuk pakai kira-kira?
Yang ada tuh nyamuk keburu kabur.
Alasan Mang Parmin teh.
Aduh, Kang Dadang teh.
Basah ya, sini biar Neneng lapin ya.
bang pak minta sih
Kok jadi kasihan sama Mang Dadang sih?
Sebenarnya Mas Dadang tuh suka.
Suka sama siapa?
Disuruh kerja di Jakarta.
Dapetnya jambu lagi.
Ibu teh siapa?
Datang-datang malah marah-marah.
Kamu tahu siapa saya?
Saya itu istrinya Mas Dadang.
Ternyata selama ini bohong sama Neneng.
Jangan suaminya aja yang dipukulin.
Pelakornya juga harus.
Masa kenapa malah manas-manasin?
Emang kudu dihajar nih pelakor.
Hajar. Ganggu.
Aduh.
Mas.
Kita jalan-jalan di taman ya, Syifa ya.
Syifa pasti seneng deh.
Tuh, lihat tuh. Wah.
Jalankan rencana kita dengan baik.
Jangan sampai gagal.
Udah sana cepat.
Lihat deh Syifa.
Mana perempuan itu?
Katanya ada di sini sama bayinya.
Nah, itu dia perempuan yang kita cari.
Lo tunggu di sini.
Syifa seneng di sini ya?
Iya, soalnya di sini tuh tempatnya enak banget.
Kita ngeliat bagai-bagai burung.
Tuh ada burung.
Terus ada bebek di sana.
Gak berantakan rencana gua.
Kalau gini, gua harus ngubah taktik.
Lepasin, balikin tas saya.
Ayo lepas! Lepas!
wah di sini
Copet kamu ya dasar.
Nak, kamu di mana, nak?
Iya, ada apa, Om?
Cynthia, Syifa udah di tangan Om.
Sekarang Bella nggak akan bisa berkutik lagi.
Afif dan Mama Sylvia pasti akan semakin membencinya.
Setia, maafin nenek gak tuh?
Ya ampun, ini kamu apa-apaan sih?
Neneng teh mohon jangan pecat Neneng.
Kasihan atuh keluarga yang di kampung.
Semua teh bergantung sama Neneng.
Shh, jangan megang-megang.
Ya udah, aku nggak akan mecat kamu.
Tapi kamu harus janji, kamu harus nurutin semua perintah aku.
Dan aku gak akan ngasih uang kamu sepeser pun.
Nggak ada duitnya?
Iya, mau nurutin apa enggak?
Udah tuh iya Neneng mau.
Kalau kamu mau, sekarang kamu bersumpah.
Mesti sumpah segala?
Ya udah tuh, Neneng bersumpah.
Neneng bakal setia sama Mbak Cynthia.
Dan bakal melakukan apa.
Pun perintah Mbak Cynthia.
Sekian sumpah Neneng.
Iya betul, bagus.
Yeay, Neneng gak dipecat.
Makasih ya Mbak Cynthia.
Kita pulang aja yuk, Mas.
Biar kita berkumpul terus.
Aku gak mau di sini, Mas.
Begitu, Jumi.
Aku gak mau.
Mas Dadang itu pacaran lagi sama si panitia jambu itu.
Ih, Neneng teh masih kesel sama ini perempuan.
Mendingan Neneng kerjain aja sekalian.
Mungkin lah, Jumi.
Mas kan sini kerja.
Kang Dadang teh pasti gak mau ninggalin Neneng ya.
Karena Kang Dadang teh masih cinta sama Neneng.
Colek-colek aja kayak orang ya.
Kenapa jadi emaknya yang protes?
Kang Dadangnya juga nggak masalah.
Jangan pada ribut.
Malu sama tuan dan nyonya.
padahal kan saya sini kerja